Bagi Anda yang bekerja di Kementerian Keuangan dan Kementerian Hukum dan HAM, ini adalah kabar baik buat Anda.
Pasalnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani dan Menkumham Yasona Lauli mengguyur anak buahnya dengan pemberian uang kaget.
Berupa tunjangan kinerja bagi pegawai negeri sipil.
PNS di dua kementerian tersebut akan menerima tukin dengan nilai jutaan rupiah.
Bahkan Kemenkumham telah mengeluarkan aturan terkait pemberian tukin dalam Permenkumham nomor 22 tahun 2020.
Di Kemenkumham, calon PNS yang dalam pengangkatan pertamanya langsung menjadi pejabat fungsional.
Diberikan tukin setara kelas jabatan 6, yakni sebesar Rp3.510.000.
Menkumham Yasonna juga mendapat tukin sebesar Rp49.860.000.
Sementara Wamenkumham mendapat tukin Rp44.874.000.
Dan berikut ini adalah rincian tukin di lingkup Kemenkumham.
kemenkubham di lingkup kemenkubham
Sementara di lingkup Kementerian Keuangan, pegawai Ditjen Pajak juga akan diguyur jutaan rupiah.
Bagi pejabat di lingkup Ditjen Pajak untuk tingkat eselon 1.
Akan mendapat tukin sesuai dengan peringkat jabatan yang tertinggi mencapai Rp117 juta.
Dan selanjutnya berkisar antara Rp84 juta hingga Rp99 juta.
Sementara untuk eselon 2 yang tertinggi akan mendapat tukin sebesar Rp81 juta.
Dan disusul dengan rentan 56 juta rupiah hingga 72 juta rupiah.
Sri Mulyani menyebut penerimaan pajak yang melampaui target ini.
Akibat pertumbuhan dan pemulihan ekonomi yang semakin membaik.